Sekarang kita itu terakhir latihan ya buat pementasan.
Coba diskusi dulu sama Nafis yang jadi harimau.
Kebetulan nih, Miss juga lagi cari peran harimau.
Loh, kenapa? Bukannya kemarin tuh kamu gak mau jadi pohon?
Iya sayang, mumpung masih bisa belajar.
Terus juga kamu belajar menyampaikan apa keinginan kamu sama Nafis.
Dan adik kamu, Roy.
Soal Mas Har lebih baik aku ceritakan nanti saja.
Agar Al dapat menerima informasinya secara perlahan.
Bel.
Iya, mama kamu mau pulang dulu sebentar di.
Karena mama kamu pengen masakin sup kesukaan kamu.
Habis itu langsung balik ke sini lagi kok.
Padahal nggak usah.
Mama kalau udah punya keinginan pasti dilakuin.
Oh iya, kamu di sini sambil kerja ya?
Iya di, maaf kamu terganggu ya.
Gak apa-apa kalau kamu terganggu, aku bisa pergi kok.
Enggak, enggak. Gak usah dong.
Ya saya malah yang ngerasa gak enak.
Harusnya kamu di kantor.
Kerja di kantor malah di sini.
Karena aku bisa kerja dari mana aja. Dan
Sambil kontak-kontakan terus sama sekretaris aku.
Urusan kantor dia bisa handle kok.
Kamu baik banget ya, Bel.
Kamu sampai bawa pekerjaan kamu ke sini untuk jagain saya.
Dan semenjak kamu gak ungkapin lagi perasaan kamu.
Kok kamu makin perhatian sama saya?
Kenapa ngeliatin aku kayak gitu?
Ada yang salah?
Atau mau sesuatu?
tidak ada apa apa
itu sama sekali menenang aku
ia dari insanlar sulit
Apakah
Ingat.
Tentang cerita masa kecil kita.
Tapi sedikit banyak mama sudah cerita tentang kamu.
Meskipun kamu susah diatur pastinya.
Doakan ingatan saya cepat kembali ya.
Kamu mengingat sesuatu lagi atau apa?
Beberapa memori yang.
Yang mampir tapi saya nggak tahu itu apa.
Tapi saya tadi kayak ngeliat.
Kan kamu tahu kalau kamu mencoba berpikir keras.
Atau mengingat sesuatu.
Flashes itu tuh akan datang lagi.
Dan akan mempengaruhi kepala kamu.
Kamu akan sakit lagi.
Mau ke dokter?
Hah, mau ke dokter?
Harus cek lagi.
Kapan-kapan kita ke sini lagi.
Kamu yakin bisa berdiri atau mau tunggu dulu?
Down, kamu duduk.
Sekarang kita itu terakhir latihan ya buat pementasan.
Oh ya Reina, kata Joanna kemarin kamu mau jadi harimau ya?
Coba diskusi dulu sama Nafis yang jadi harimau.
Kebetulan nih, Miss juga lagi cari peran harimau.
Loh, kenapa? Bukannya kemarin tuh kamu gak mau jadi pohon?
Iya sayang, mumpung masih bisa belajar.
Terus juga kamu belajar menyampaikan apa keinginan kamu sama Nafis.
Tapi kalau Nafisnya setuju ya, Nafis juga berhak nolak loh.
Aku gak mau jadi harimau.
Kata papa, jadi pohon itu bukannya nggak penting.
Tapi lebih berguna, Miss.
Bisa jadi tempat berteduh dan bisa tempat bermain.
Kata papa, jadi pohon atau harimau atau peran apa pun, kita sama-sama hebat.
Wah, bener tuh yang diomongin sama Reina.
Aku janji nggak akan jadi harimau yang sombong.
Pintar. Ya udah, sekarang kita mulai latihan ya. Berdiri semuanya.
Aldebaran nggak ada di lokasi.
Elsa juga nggak ada.
Yang ada cuma dua pria.
Yang satunya mencoba mengikat.
Oke bos, itu aja.
Siapa itu?
Yang.
cepet tuh jawab